Video viral lainnya datang dari Mamuju, Sulawesi Barat.
Sejumlah anggota polisi terekam kamera memukul dan menendang seorang pengendara motor di Trans Sulawesi Mamuju Tengah.
Terkait video ini, Rabu siang Kapolres Mamuju Tengah AKBP Amri Yudi memberi klarifikasi.
Ia mengklaim saat itu polisi hendak menertibkan para pelaku balap liar yang marak terjadi selama Ramadan.
Saat mencoba menghentikan salah satu pengendara motor, tiba-tiba pengendara tancap gas hingga nyaris menabrak sejumlah polisi di depannya.
Usai digeledah, pengendara tersebut didapati membawa obat terlarang dan dalam kondisi mabuk.
Terkait tindak kekerasan, Kapolres Mamuju Tengah berjanji akan memberikan sanksi tegas terhadap anggotanya yang terlibat.
Tim Liputan CNN Indonesia.